Dan kini kita simak sebuah informasi menarik dari Yogyakarta.
Setelah berselang 14 tahun dari film pertamanya yang sukses.
Akhirnya film Ada Apa Dengan Cinta 2 Sabtu malam diputar perdana.
Yogyakarta dipilih sebagai kota pertama tempat pemutaran perdana film.
Yang kini disutradarai oleh Riri Reza dan diproduseri Mira Lesmana.
Film yang pada 2002 lalu sukses meraih 2,7 juta penonton.
Kini Ada Apa Dengan Cinta 2 akan diputar serentak di seluruh Indonesia 28 April mendatang.
Selain Indonesia, film produksi Miles Film ini akan diputar juga di Malaysia dan Brunei Darussalam.
Berbeda dengan film Indonesia lainnya.
Pemutaran perdana AADC 2 diselenggarakan di Yogyakarta pada Sabtu malam.
Yogyakarta terpilih menjadi tempat pemutaran perdana.
Karena hampir 70% lokasi pengambilan gambar film berada di Kota Gudeg.
Bahkan beberapa seniman film dan musisi Yogyakarta turut andil dalam produksi film ini.
Yang pasti 70% lebih dari lokasi film Ada Apa Dengan Cinta kedua ini bertempat di Jogja.
Kemudian ada di New York, di Brooklyn, dan satu lagi di Jakarta.
Jogja adalah kota yang penting ya untuk perkembangan seni, kebudayaan, pendidikan.
Dan banyak tempat-tempat keren di sini yang kebetulan kami pilih menjadi lokasi syuting.
Dan tidak ada salahnya sekali-sekali premier Pesta Film Indonesia itu. Oke, Princess yang terakhir nih, yang terakhir nyampe, boleh dong nyapa dulu Jogja.
Diadakan di daerah seperti Yogyakarta.
Puluhan tamu mulai dari Sultan Hamengkubuwono X.
Seniman Butet Kertarejasa hingga artis nasional.
Serta ratusan penggemar menghadiri gala premier film AADC 2 ini.
Hal paling menarik perhatian penggemar yang rata-rata anak muda.
Tentu saja kehadiran para pemeran utama AADC 2.
Seperti Nicholas Saputra, Dian Sastrowardoyo, Titi Kamal, Sissy Priscillia.
Ada sedikit perubahan.
Perubahan dalam ADC 2 dibandingkan dengan ADC pertama.
Yaitu tidak adanya sang sutradara Rudi Soedjarwo yang digantikan oleh Riri Riza.
Serta pemeran Alia yakni Lydia Cheryl dan almarhum Mang Diman.
Beberapa tokoh tersebut digantikan pemeran baru.
Wahyu Juniawan, Yogyakarta.